Kita beralih ke berita haji.
Mendekati waktu haji, puluhan jamaah calon haji dari Embarkasi Surabaya.
Telah memakai baju ihram sejak dari Asrama Haji Sukolilo.
Selain efisien, jamaah juga bisa lebih khusyuk dalam perjalanan menuju Tanah Suci.
Sementara pasar kaget di Asrama Haji Sukolilo.
Menjadi wisata dadakan para jamaah untuk mencari hiburan.
Puluhan jamaah calon haji kloter 46 dari Malang dan Surabaya ini.
Telah menggunakan baju ikhram.
Sejak dari Asrama Haji Sukolilo.
Para jemaah ini sengaja bersiap dari awal.
Karena selain keberangkatan mereka mendekati pelaksanaan ibadah haji.
Selain itu, terbatasnya tempat ganti di Arab Saudi.
Membuat jamaah memilih mengenakan ikhram dari awal.
Para jamaah juga bisa melaksanakan mikot atau niat haji di atas pesawat.
Mereka tak perlu lagi bersusah payah ganti baju dan bersuci.
Sehingga ketika turun di Bandara King Abdul Aziz, Arab Saudi.
Mereka bisa langsung menjalankan.

Sementara jelang malam, Pasar Kaget Asrama Haji Sukolilo.
Menjadi obyek wisata dadakan bagi para calon jemaah haji.
Selain untuk mencari kebutuhan ibadah haji.
Mereka juga memanfaatkan momen jelang keberangkatan.
Untuk sekedar refreshing atau jalan-jalan.
Pasar yang buka 24 jam ini banyak menjual segala kebutuhan.
Mulai dari alat sholat, baju ikhram, baju koko, sandal, tasbih,
Hingga baju muslim serta alat dan aksesoris ibadah lainnya.
Keberadaan pasar ini dirasa sangat membantu para jemaah.
Untuk melengkapi segala kebutuhan yang belum lengkap.
Pasar malam sengaja digelar Panitia Haji Asrama Haji Sukolilo.
Untuk memenuhi kebutuhan.
Jamaah calon haji, sehingga jamaah tak perlu repot mencari barang.
Atau perlengkapan haji yang lupa dibawa di luar asrama. Triburoto Purnawanto, Surabaya.